gue angkat telepon dulu ya
Lo gak perlu tahu siapa gue Kribo.
Yang penting lo tutup mulut dan anak klub Warrior nggak ada yang tahu gue telepon.
Lo pasti salah satu anggota geng serigala kan?
Gak ada apa-apa.
Gue cuma mau kasih tahu bahwa adek lo, Mia, ada di geng Serigala sekarang.
Lo harus tahu, Mondi.
Selama ini gue cuma nahan diri karena gue harus manfaatin lo dan geng serigala buat balas dendam ke Boy.
Kayaknya rencana lo tuh gak bakalan semulus jalan tol deh.
Musuh lo tuh tahan banting kayak gitu.
Dan gue liat-liat dia makin berani sama lo.
Ya lo tau lah apa maksud gue.
Ada apa sih?
Dari tadi suruh gue buka WhatsApp grup Fiery Passion mulu.
Sopan banget sih ini foto.
Kenapa Reva-Reva itu berani deketin Boy lagi?
Tadinya tuh gue gak mau ngasih tau lo, tau gak?
sampai lo ngeliat sendiri
Tapi gue gregetan sendiri.
Pengen gue piting-piting tuh anak baru, tau gak?
Lo sih slow motion banget jadi orang.
Orang nih ya, kalau emang lo mau ngejar Boy lagi.
Lo tuh harusnya lebih gercep tau gak?
Lagian nih cewek nekat banget sih. Ih.
See, sekarang lo lihat sendiri kan?
Lo harus ngambil tindakan ya, Sil.
iya iya lo bener
Lo bener. Gue sekarang mau bikin perhitungan buat dia.
Sorry ya, gue harus makan temen.
Nah ini kencom.
Udah pada makan semua?
Udah berhabis berapa tuh?
Untung aja lo dateng, Boy.
Bisa-bisa gue pecahin celengan ayam gua tuh buat bayar ini semua nih.
Nih si Misro mesen gak tanggung-tanggung.
Giliran urusan bayar aja.
Ah, pelit banget sih lu combro sama temen.
Lu kunyah tuh sampai habis.
Gue cuma lagi mikirin agenda untuk kita bakti sosial aja.
Gue tuh pengen nanti seminggu sekali kita touring.
Atau kita datengin wilayah yang lagi kena musibah.
Yang deket-deket sini aja.
Gue setuju tuh sama idenya si Boy.
Jadi kita juga bisa nyalurin berkat buat orang-orang.
Di pikiran gue juga gitu, Ge.
Mumpung kita semua lagi kumpul.
Gue tuh pengen bagi-bagi tugas.
Supaya semua anak warrior bisa terlibat.
Kalau soal itu biar gue yang ngurus.
Lu pegang seksi lokasi ya.
Lu survei lokasinya dari sekarang.
Badan lo kan paling tinggi nih.
Lu gue tugasin di seksi humas.
Jadi kalau misalnya kita mau touring.
Lu, Ger, lu di seksi transportasi.
Jadi gue mau sebelum kita berangkat, semua kondisi motor kita dalam keadaan sehat.
Dan satu lagi yang harus diingat, sebelum kita riding, kita harus safety riding.
Sip. Gua ada satu pertanyaan nih.
Kan dari tadi lu bagi-bagi kerjaan nih.
Nah, lu sendiri seksi apaan?
Cocok, emang lu repot orangnya.
Lu udah makan.
Gue angkat telepon dulu ya.
Lo gak perlu tahu siapa gue Kribo.
Yang penting lo tutup mulut dan anak klub Warrior nggak ada yang tahu gue telepon.
Lo pasti salah satu anggota geng serigala kan?
Gak ada apa-apa.
Gue cuma mau kasih tahu bahwa.
Adek lo, Mia, ada di geng Serigala sekarang.
Ngomong, biar kakak.
Eh, lo denger baik-baik.
Kalau sampai Mia kenapa-napa gara-gara lo dan geng serigala.
Aku habisin kalian satu persatu.
Lo berani ngancam gue, Kribo?
Lo mau adik lo gue habisin sekarang?
Gue mohon sama lu jangan.
Gue bakal turutin semua kemauan lu.
Asal lo lepasin adik gue.
Mau lu apa sekarang?
Gue cuma mau lo keluar dari klub Warrior dan gabung ke geng Serigala.
Lo boleh minta permintaan lain.
Asal jangan yang itu.
Ya itu sih terserah lu, Kribo.
Lo tinggal pilih aja.
Ikut si Boy, adek lu gak selamat.
Atau lo ikut geng serigala dan adik lo bakal pulang dengan selamat.
Licik kalian semua.
Kalau lo mau gabung, sekarang gua tunggu lo di Jalan Green Garden Raya.
Tapi lo harus ingat.
Boy dan Klub Warrior gak boleh tahu soal ini.
Gue gak lihat.
Eh, ini koridor kurang lebar sampai lo harus nabrak gue.
Yang nabrak duluan sebenarnya siapa?
Songong banget ya lo nanya balik.
Gue gak mau ribut sama lo.
Lo pasti tau kan Reva di mana?
Buruan kasih tau gue.
Ngapain lo nyari Reva?
Ya bukan urusan lo lah.
Kepo banget lo jadi orang.
kasih tau gue reva dimana
kau itu aneh ya
Mana?
lu mau ribut atau gimana nih
udah dibilang jangan nanya nanya mulu kan
Udah dibilang jangan nanya-nanya mulu kayak wartawan.
Kepo banget sih lo jadi orang.
Kenapa lo sinis banget sama Reva?
Jangan-jangan lo berdua yang udah ngerjain mobil Reva kemarin ya?
Lo yang ngerjain mobil Reva kan?
Udah gue bilang lo jangan banyak tanya.
Bisa diem gak sih jadi orang?
Atau lo jubirnya Reva?
Dibayar berapa sama Reva?
Seharusnya pertanyaan itu buat lo.
Ngeselin banget sih lo jadi orang. Lo berani nyari masalah sama gue?
Kenapa harus takut sama lo, ha?
Gue gak mau ribut sama lo ya.
Lu kenapa nyelot sih? Aduh.
Kenapa?
udah nganjar banget tuh orang

Kan, parah banget.
parah banget sih lu
Ikut gue sekarang.
Gak usah pegang gue.
Gue gak mau ribut sama lo ya.
Ya, semoga aja rencana kita berjalan dengan lancar lah.
Itu harapan gue, Yan.
Kenapa gue bisa ngandelin kalian berdua?
gimana sih lu
Mana sih lo?
Kenapa muka lu lusuh begitu?
Awas tuh rambut ntar lurus.